Jika singgah di kota Bandung tanpa berwisata kuliner.
Khas yang bisa Anda nikmati, misalnya saja makanan berkuah. Produser lapangan CNN Indonesia.
Indonesia Kiki Haryadi mengajak Anda untuk menikmati beberapa
Makanan berkuah khas kota Bandung dalam segmen Makan Yuk. Makanan.

Tentang makanan khas berkuah di Kota Bandung yang wajib dicicipi. Mie kocok. Kenapa nih? Ada togenya mengandung.
Ada berbagai pilihan ya.
Setidaknya ada mie kocok Bandung,
Bakso cuangki, dan soto Bandung.
Saya akan mencoba semua makanan itu.
Kalau Anda mampir di sekitar Gor Pajajaran.
Ada aneka warung makan di sini.
Ada penjual bakmi, warung sate ayam.
Sate kambing, ada juga bakso goreng.
Tapi sesuai rencana saya mau makan mie kocok.
Mie kocok sebenarnya makanan yang gampang ditemui.
Di berbagai pelosok Bandung.
Tapi mie kocok Cepai ini kabarnya.
Legendnya mie kocok di Bandung.
Maklum, warungnya sudah buka sejak 19.
Mie kocok adalah mie yang disajikan dengan potongan daging sapi dan kikil.
Tauge serta kuah kaldu daging sapi.
Tapi yang membuat aromanya khas adalah cara memasaknya yang menggunakan arang.
Satu porsi mie kocok ini dibanderol Rp25.000 untuk mie kocoknya saja.
Dan Rp35.000 untuk mie kocok.
Makan mie kocok? Sudah.
Nah, sesuai yang disarankan.
Sebelum nanti terakhir soto Bandung.
Bakso cuangki ini berada di Jalan Serayu.
Dulu sih cuangki ini dijual keliling.
Tetapi penjualnya memang sering berhenti agak lama alias manggal.
Di Jalan Serayu ini.
Ketika penjual yang mendirikan kios, cuangki ini pun memakai nama Cuangki Serayu.
Kios bakso cuangki ini berada di permukiman penduduk dan perkantoran.
Satu porsi cuangki terdiri dari bakso, siomay, tahu, hingga batagor kering.
Per porsinya dibanderol 17.
Ya, akhirnya saya dapat juga nih.

Kalau dilihat memang dari porsinya ini.
Buat saya terlalu banyak dan cukup lengkap juga dibandingkan dengan yang lainnya.
Yang beda mungkin tempatnya agak sedikit cozy ya.
Karena sebagian besar di Bandung bakso cuanki biasanya dijualnya secara berkeliling gitu.
Kita akan cari tahu bagaimana rasanya nih.
Tempat ini selalu ramai.
Hingga 500 porsi pasti habis terjual, terutama pada akhir pekan.
Dari kawasan Serayu Kota Bandung, saya bergeser ke Jalan Sawah Kurung Kota Bandung yang letaknya tidak jauh dari pusat alun-alun Kota Bandung.
Katanya di sini ada satu soto yang legendaris khas Kota Bandung.
Seperti apa rasanya? Langsung aja kita masuk yuk.
Namanya Soto Bandung M Tarya.
Soto Bandung ini terdiri dari potongan daging cincang, potongan sawi, kacang kedelai, lobak rebus, seledri, rempah-rempah seperti kunyit dan lengkuas.
Yang telah bercampur dengan kuah.

Dan beginilah penampakan soto Bandung dan nasi putih.
Soto Bandung M Tarya ini satu dari sekian banyak soto yang terkenal di Bandung.
Kalau mie kocok Cepai berdiri sejak 1975, soto M Tarya ini sudah buka sejak 19.
Jadi, ini resep turun-temurun tiga generasi loh.
Soto Bandung tadi terakhir ya, rekomendasi saya untuk makan siang Anda.
Saya benar-benar wareg atau kenyang dalam bahasa Indonesia.
Mulai dari mie kocok, bakso cuanki, dan terakhir tadi soto Bandung.
Mudah-mudahan Anda bisa mendapatkan inspirasi dan sudah menentukan makan siang di mana kalau datang ke kota Bandung.
Jangan lupa berkuliner di Kota Bandung.
Kiki Haryadi, Bandung.